Sementara itu, rombongan tim nasional Thailand Minggu siang tiba di Terminal Internasional Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang.
Pelatih Kiatisuk Senamuang optimis pasukannya dapat menjinakkan Indonesia.
Setibanya di Indonesia, para pemain disambut beberapa supporter untuk memintai tanda tangan dan foto bersama.
Selanjutnya, para pemain Thailand menuju salah satu hotel di kawasan Sentul sebelum menggelar sesi latihan perdananya.
Mantan pemain dan sekaligus pelatih Thailand, Kiatisuk Senamuang, menyatakan ia bersama anak asuhnya telah mempelajari skema permainan timnas Indonesia lewat beberapa video dan siap meraih poin penuh dalam laga tanding tersebut.
Selain itu, salah satu pemain Indonesia, Boaz Salosa, yang menjadi kapten tim nasional Indonesia akan menjadi perhatian penting bagi timnya.